Bayangin orangnya.
Gue juga kangen kali.

Emang papa gak ngantuk?
Pak, demi kamu, Papa rela.

untuk taksi semuanya hias hias gitu balik kemana sih mama dari mana aja sih kamar kecil ini teriak
Kayak gini nih. Meli, Mel, ah, mana sih itu anak? Udah gak sabaran, pengen pesanan sama emaknya pangeran. Ih, ya Allah, bangga banget. Bakal punya mantu, punya perusahaan taksi. Ah, ntar kalau kawin iring-iringan itu taksi semuanya. Hias-hias gitu. Ih, senengnya. Meli, ya elah, ke mana sih itu anak? Aduh, apa sih Mama? Ya elah, Neng dari mana aja sih kamar sekecil ini diteriak-teriakin dari tadi kagak nongol-nongol. Hah? Emak dari kamar mandi habis, Ma. Ya elah. Pasti Mama mau ngasih
Lihat foto yang tadi dikasih lihat ke emaknya Ian deh. Neng, Mama mau kasih tahu sesuatu. Jangan kaget ya. Jangan.
Kaget nih, kaget nggak nih? Iya, nggak tahu. Dar. Tuh lihat, kok Mama bisa ketemu fotonya? Mama dapat dari mana?
Neng, mama itu tadi sebenarnya ngikutin Neng. Habisnya sih Neng, Neng terus aja begitu sangkain.
Ntar ketemunya sama cacing kremi bukan sama pangeran kan? Ntar mama gimana? Jadinya mama ikutin gitu. Mama ikutin.
Tahu-tahu nemu yang begini mau foto dah. Aksinya banyak bener. Iya, Neng. Cepet-cepet ya, Neng, bawa ke
Pangeran ke sini gitu ya. Main gitu apa gimana, ntar kita ngobrol kan? Mama kan pengen tuh besanan sama yang
Pamer begitu. Lagi pula, Neng, ntar kalau kawinan, Mama pengen ngundang si cacing kremi sama emaknya. Biar pingsan sampai sini. Kejet dah, malu dia.
Aduh, gimana nih kalau nanti mama tahu pangeran itu sebenarnya si Bebek Yan Yan. Pusing.
Deh gue. Lah, bengong lagi. Ini mak kebangetan bengong mulu, Neng. Jawab atuh gimana? Ya? Iya.
Nanti Meli ajakin si pangeran ke sini buat ketemu mama, tapi tanya dulu sama dia mau apa.
Nggak ya, Ma ya? Ya pasti mau kali, Neng. Kan ketemu calon mertua gitu ya. Ajak aja ke sini ya. Biar itu si
Cacing kremi sama emaknya bengong-bengong kayak sapi ompong ya. Iya. Aduh, nggak sabar deh.
Aduh, Neng, ya Allah.
kalau sampai gue dikeluarin
Neng.
Ampunan.
Cakepnya.
Kalau sampai gue dikeluarin.
Dari kantornya Om Be.
Gue mesti kerja di mana lagi? Gue benar-benar gak like sama situasi ini.
Gimana gue bisa dapat duit buat bayar Tante Femi?
Itu kan rentenir bunganya nambah, nambah, nambah.
Apalagi kalau besok sampai Om B tahu gue dipecat sama.

Gara gue nyuri. Pasti Reva kecewa banget. Apalagi Om Be.
Kalau dia tahu anaknya temenan sama pencuri.
Lagi di situ. Mau gua doang. Ngapain gua pakai ngambil tuh?
Dompet di bawah. Gua nggak like banget nih. Bener-bener gua.
Nggak like. Mau nggak mau gue mesti tolong sama Reva. Gue mesti minta tolong.
Sama Reva. Pasti dia bisa.

Angkat telepon udah senyum-senyum. Papi takut.
Takut ah kalau kamu senyum.

Kayak gimana gitu bentuknya.
Kalau Papi ngebayangin Dado nelfon dengan handphone imut, tapi buat dia kan semua handphone jadi
Lo gak boleh ketawain orang ya.
Re, lama banget jawabnya. Gue ganggu lu ya?
Oh, enggak kok, gak ganggu. Malahan lo tuh ngehibur kita, Do.
Hah? Oh begitu.
Udah deh, gak usah dibahas ya, panjang kalau misalnya gue bahas.
Oh iya, by the way lo kenapa nih? Tumben malam-malam nelpon.
Eh, jangan dong. Masa diaduin ke Boy, jangan, jangan, jangan.
Gue jadi bingung nih, Rek.
Bingung kenapa? Emang ada masalah?
Soalnya tadinya itu gue pengen ngajakin lo ketemuan.
Dan ketemuannya sekarang juga, Re.
Sekarang juga. Ini kayaknya masalahnya penting banget deh.
Emang harus hari ini nih, harus sekarang?
Iya beneran, Re.
Beneran gue mesti ketemu lo sekarang juga.
Soalnya ada hal penting yang gue pengen omongin sama lu.
Oh alah, emangnya soal penting apa sih?
Gak bisa kita tunda besok aja gitu, tanggung banget.
Wah, kalau besok nggak bisa, Re. Takutnya nih kalau besok ini hal udah keburu lewat.
Udah keburu makin parah.
Nah, itu nggak bisa banget, Re. Ya, ketemu sebentar ya, Re.
Gue deket kok dari apartemen lo. Ketemu di lobi aja gimana? Boleh nggak?
Sebentar aja, Re.
Yaudah deh, yaudah, yaudah.
Alhamdulillah, makasih ya, Re ya.
Kayaknya aku mau ke lobi deh bentar nemuin Dado.
Katanya Dado bilang ada urusan penting gitu dan dia pengen ngomong sama aku sekarang.
Ya udah, hati-hati ya.
Lagi hati-hati kan mau ketemu sama beruang.
Tuh, papi kan.
Ya ampun, Allah, ampun, ampun.
Bercanda ya, di antara kita aja.
Aduh, jangan sampai tahu ya.
Jangan, jangan, nanti Papi takut di.
Yaudah ya, Pi, bentar ya.
Ya ampun, ini seriusan, Dok?
Iya serius banget, Re.
Gue juga gak tahu gimana.
Gue berani sumpah kalau gue tuh gak nyolong duit itu, Re.
Ya emang sih gue butuh duit kondisinya sekarang.
Tapi gak nyampe bermotivasi nyolong gitu, Re.
Gue masih punya iman.
Gue masih inget Allah.
Gue juga yakin sih kalau Dado tuh orangnya jujur.
Dia juga pasti ngomongnya sekarang jujur sama gue.
Gak mungkin lah dia nyolong.